Tingginya tingkat okupansi hotel di masa pandemi COVID-19 ini.
Tidak lepas dari promo yang diberikan para pelaku usaha wisata.
Bila tahun sebelumnya para pelaku usaha menjual harga tiket dengan paket hiburan.
Pesta kembang api dan berbagai pesta pinggir pantai.
Kali ini hal itu tidak dilakukan.
Pihak hotel hanya menjual kamar dan kawasan wisata pantai.
Dan lokasi wisata lainnya yang sudah menerapkan CHSE.
Tamu-tamu yang datang untuk berlibur ke Lombok tahun ini.
Bukan dari tamu luar negeri, namun tamu lokal dari luar daerah.
Kita sudah satu minggu ini di atas 100 kamar terus.
100% itu. Walaupun tidak weekend ya, alhamdulillah ramai.
Nah, seperti kegiatan-kegiatan juga.
Seperti sekarang ini ada, nih besok malah juga ada wisuda dari Uniza.
Seperti itu. Jadi sekarang wisuda-wisuda juga banyak dilakukan di resort gitu
Bukan hanya di kota seperti itu.
Sementara itu, pemerintah Provinsi NTB melarang kegiatan perayaan Natal dan Tahun Baru secara besar-besaran.
Rapid biasa, rapid biasa. Yang penting di sininya protokol COVID-nya benar-benar ditegakkan. Oke.
Ada pembatasan jumlah wisatawan yang akan datang ke NTB.
Pembatasan jumlah tidak.
Tetapi event-event yang diselenggarakan termasuk tahun baru, besok Natal, itu tidak boleh dalam jumlah yang besar, berkerumun.
Itu tidak boleh, semua event itu wajib mematuhi protokol kesehatan.
Pemprov NTB menekankan kepada tamu yang datang untuk taat menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Lalu Rahmat Juniadi.